Kenapa keadaan di sini tampaknya sedang panik?
Ada dua orang penyusup yang masuk ke dalam istana.
Tetapi mereka sekarang sudah pergi dari sini.
Dua orang penyusup.
Kalau nggak percaya, yuk sekali deui.
Sepertinya aku bisa memanfaatkan.
Pendekar bodoh ini.
Untuk mencuri kitab Brajamusti. Ada penyusup! Ada penyusup!
Kenapa keadaan di sini?
Tampaknya sedang panik.
Ada dua orang penyusup yang masuk ke dalam istana.
Tetapi mereka sekarang sudah pergi dari sini.
Dua orang penyusup.
Benar-benar kurang ajar.
Penyusup itu mengganggu ketentraman istana.
Semoga penyusup itu cepat ditemukan.
Terima kasih, Paman Amuk Marugun.
Kalau begitu aku mohon diri.
Dua orang penyusup.
Aku harus menemukan para penyusup itu.
Mereka pasti memiliki niat.
Kami sudah mengelilingi setiap sudut istana.
Tapi kami tidak bisa menemukan jejak penyusup itu, Raden.
Kami juga sudah memeriksa sisi gerbang yang lainnya.
Tapi kami tidak melihat.
Hal yang mencurigakan, Raden.
Tidak apa-apa, Paman.
Kalian semua sekarang kembali ke tempat penjagaan masing-masing.
Biar aku yang meriksa yang lain.
Kenapa jadi seperti ini?
Mama.
Kakiku sakit sekali.
Sini aku bantu, Rai.
Aku tidak menyangka kamu menjadi seperti ini.
Ini gara-gara Prabu Siliwangi.
Karena dia, kamu menjadi menderita seperti ini lagi.
Benar-benar kurang ajar.
Aku takut ini berlangsung selamanya.
Jika ini terus terjadi, aku tidak layak lagi menjadi seorang ratu, Raka.
Adikku tercinta, Rai Kentring.
Rai, kamu jangan berbicara seperti itu.
Jika aku sudah tidak menjadi ratu lagi.
Putraku juga tidak layak menjadi seorang putra mahkota. Pernahkah

Hampir saja kewalahan. Lebih baik sekarang kita berlatih bersama saja. Baik, Yunda. Lihatlah, Dinda.
Putra putri kita sudah berhasil.
Yakin Pajajaran akan berjaya di tangan mereka. Amin, Kakanda.
Tidak, Pajajaran tidak boleh jatuh ke tangan mereka.
Akulah yang kelak harus berkuasa di Pajajaran.
Tunggu Kisanak.
Siapa Kisanak sebenarnya? Aku harus membantu Rai Kian Santang.
Untuk menemukan penyusup itu. Aku sangat yakin.
Itu tidak akan bisa pergi jauh dari tempat.
Astagfirullahaladzim. Rai Kian Santang. Bahaya, aku harus segera membantunya.